Mbok masih belum percaya kalau Pak Bayu udah gak ada.
Mari silakan masuk, Bu.
Mama gak kuat tanpa kamu.

ibu ibu ibu ibu ibu ibu ibu ibu ibu ibe ibu ibu ibu ibu ibu ibu ibu ibu ibu ibi ibu ibu ibu but it won't change he must go to heaven he must get up he must stay up he must die to bekkat juices ressiek gelang bunyi musim russians vitamin jhh normally dia masing dua aja delapan rédu p
Dari semalam dia demam.
Tanya-tanya Pak Bayu terus.
Ini Abi mau bicara, Pak.
Om Bayu kok nggak ke sini?
Kok Om Bayu nggak jawab?
Istri Mas Bayu.
Ya Allah, Bu.
Pak Bayu ke mana?
Apa terjadi sesuatu yang buruk dengan Pak Bayu?
kenapa tak ada dompet

Mbok masih belum percaya.
Kalau Pak Bayu.
Udah gak ada.
Mari silakan masuk, Bu.
Ini Abi, Bu.
Seharusnya saat ini aku sangat berduka.
Karena kehilangan kamu, Mas Bayu.
Tapi kenyataan yang ada.
Membuat aku tak mampu meratapi kepergianmu.
Aku nggak tahu.
Mana yang seperti mimpi buruk buatku.
Atau kehadiran Abi.
Salam sama ibu.
Istrinya Pak Bayu.
Dia memanggil Mas Bayu.
Bukan dengan sebutan papa.
Tahu Mas Bayu adalah papahnya.
Mas Bayu tega membohongi anak ini.
Tanah kuburan suami kamu belum kering.
Kamunya udah kelayapan.
Tadi aku udah.
Ini waktu yang tepat.
Untuk kita bicara.
Mama mau bicara sama aku?
Mama udah rembukan sama Nisa.